Invasion merupakan festival musik indoor terbesar di Indonesia yang sudah diselenggarakan sejak 2000.
Setiap tahun, Invasion mengundang beragam pemain musik elektronik kelas dunia.
Serta mengganti tema festival untuk menarik pengunjung.
Tahun ini, Invasion mengusung tema Tempus Chronicle yang terinspirasi dari era steampunk.
Tahun ini Tempus Chronicle kita menampilkan konsep steampunk.
Di mana kembali ke masa tahun 1920-an pada saat masih eranya itu masih era yang kuno.
Tapi sudah dimasuki oleh alat-alat yang sedikit modern ya.
Jadi mungkin kalau acuannya kalau ke movie mungkin kayak.
Jadi kita lebih ke konsep lah.
DJ kelas dunia yang akan meramaikan pergelaran tahun ini di antaranya.
Jika tahun lalu Invasion sukses menghadirkan penonton sebanyak 12.000 orang.
Dan tahun ini jumlah pengunjung diharapkan bisa mencapai 15.000 orang.
Tiket dari festival yang digelar pada 14 September ini dibanderol seharga Rp580.000 hingga Rp900.000 belum termasuk pajak.
Karmel Mursalim, Jakarta.